Seorang nenek di Jambi melahirkan bayi yang sudah membatu dan berusia 37 tahun melalui operasi sesar.
Kini nenek yang baru saja mengalami peristiwa langka yang di dunia medis disebut litopedion berada dalam kondisi stabil.
Adapun janin bayi masih disimpan di laboratorium rumah sakit untuk keperluan penelitian medis.
Kondisi Tunjiatun, nenek berusia 60 tahun warga desa Sidodadi, Kabupaten Batanghari, Jambi yang melahirkan bayi dalam kondisi sudah menjadi mumi atau membatu terus membaik.
Ia telah menjalani operasi sesar di Rumah Sakit Umum Raden Mattaher, Jambi.
Ditemani suami, anak, menantu, dan cucunya, Tunjiatun kini sudah dipindahkan ke ruang perawatan setelah beberapa hari berada di ruang ICU.
Pada 6 Maret lalu, Tunjiatun melahirkan
Janin bayi yang sudah membatu dan diperkirakan berusia 37 tahun.
Meski telah dikeluarkan, kondisi bayi yang mengalami mumifikasi atau membatu tersebut tidak sempurna karena sudah sangat lama meninggal di dalam kandungan sang ibu.
Operasi sesar yang dilakukan selama 2,5 jam itu melibatkan tiga dokter.
Tunjiatun dan keluarga pun tidak menyadari adanya janin dalam kandungan tersebut.
Sehat, sudah langsung pulih ya?
Itu kemarin rasanya gimana?
Nggak terasa ada hamil gitu?
Cuma meninggal itu ah.
Kalau kita ini kerja agak berat itu ngilu.
Kerja agak berat ngilu gitu.
Sebelumnya nggak tahu kalau kita hamil.
Perkiraan Ibu berapa lama itu hamilnya?
Selama ini memang tahu sih kalau ada penjualan gitu itu tahu.
Nggak gimana, nggak sakit atau gimana, cuma tahu aja gitu.
Ngilu-ngilu atau apa? Oh.
Sebelumnya ngilu-ngilu ya.
Ibu ya, sudah lama berarti ya.
Tapi baru diperiksa itu baru ketahuan.
Momen langka ini dalam dunia medis disebut litopedion atau bayi batu.
Dan hanya ditemukan 300 kasus dalam 400 tahun terakhir.
Bayi mumi bisa terbentuk karena tidak sempurnanya pembuahan sel sperma pada indung telur.
Secara keseluruhan baik untuk di bidang kandungan.
Cuma kan beliau ini juga menderita diabetes.
Jadi ini di bawah pengawasan dokter ahli penyakit dalam juga.
Ini sudah membagus sekali.
Bidang medis ini sesuatu yang tidak aneh.
Cuma kejadiannya sangat langka.
Mumi masih berada di rumah sakit dan rencananya akan diteliti untuk kepentingan pendidikan.